Balai Penyelidikan dan Pengembangan Teknologi Kebencanaan Geologi BPPTKG.
Minggu malam memutakhirkan jarak luncur awan panas guguran maksimal.
Yang keluar dari Gunung Merapi.
Sebelumnya jarak luncur disebutkan 4 km.
Namun setelah dimutakhirkan menjadi 3,7 km ke arah Sungai Bebeng dan Krasak.
Secara visual bisa dipantau dari drone Satlinmas Rescue Istimewa.
Wilayah 7 Kaliurang yang memperlihatkan bekas awan panas guguran.
Hingga Minggu pukul 6 sore terdapat 56 kali kejadian awan panas.
Abu vulkanis mengarah ke barat hingga jarak terjauh mencapai Kabupaten Banjarnegara.
Atau sejauh 96 km dari puncak Merapi.
Meski demikian, BPPTKG menyebut bahwa aktivitas Merapi cenderung menurun. Status kami tetapkan ke siaga ini karena
Rekomendasi bahaya masih relevan dengan kejadian erupsi saat ini. Mudah-mudahan tidak berkembang dan kecenderungannya memang sampai dengan hari ini semakin menurun. Kawah Gunung Galunggung yang berada di Kecamatan Sukaratu, Kabupaten Tasikmalaya, Jawa Barat
Mengalami guguran longsor pada Minggu dini hari.
Material longsoran dari dinding kawah gunung yang terakhir meletus pada tahun
1982 ini menimbun danau kawah hingga seluas 9 hektar.
Belum diketahui penyebab pasti terjadinya longsor dinding kawah tersebut.
Lana Basik, supervisor objek wisata Kawah Galunggung mengatakan,
Meski saat ini Danau Kawah ditutup untuk kunjungan.
Aktivitas wisata di kolam air panas tidak terganggu.
Liputan CNN Indonesia.